Bismillahirrahmanirrahim. Wakil Presiden RI Ma'ruf Amin kembali mengingatkan masyarakat.
Untuk memperingati Hari Raya Idul Fitri 1414 Hijriah di rumah saja. Ma'ruf menganjurkan.
Agar tidak merayakan di lapangan terbuka atau di masjid karena situasi masih belum aman dari
Pandemi COVID-19. Andai kata kita memaksakan untuk mengadakan di masjid atau di lapangan.
Kemudian terjadi penularan-penularan, itu berarti tidak sesuai dengan prinsip ajaran agama yang
Seharusnya memperkecil bahaya, mentasghir darar atau mentasghir adrar, tapi justru memperbesar.
Ya, yaitu memperbesar bahaya itu. Ta'zimul adrar.
Pemerintah mohon maaf karena memang.
Bahaya belum hilang, bahaya corona ini belum hilang. Tokoh agama di Indonesia, Romo.
Frans Magnis Suseno turut menambahkan, masa sulit pandemi dianalogikan seperti masa kolonialisme.
Di mana masyarakat dihadapkan pada kondisi ekonomi dan kesehatan yang tak memiliki.
Kepastian. Satu kunci yang harus dilakukan agar Indonesia keluar dari masa krisis adalah masyarakat.
Yang solid. Kita harus maju bersama. Kita harus saling menerima. Kita harus gotong royong. Dalam situasi terancam.
Oleh penyakit, kita jangan menjadi egois, kita jangan memikirkan diri kita sendiri. Kita harus bangun.